Ketua DPR RI Puan Maharani meresmikan Graha Bung Karno di Klaten, Jawa Tengah.
Puan berharap gedung ini bisa menjadi semangat baru bagi warga Klaten dan sekitarnya untuk semakin berdikari.
Puan menjelaskan Bung Karno memiliki visi jelas tentang bagaimana infrastruktur di Indonesia harus berkembang untuk mencerminkan jati diri bangsa.
Ketua DPR RI Puan Maharani meresmikan Graha Bung Karno di Klaten, Jawa Tengah pada Sabtu 18 Maret.
Pagar betis bergodo dari Satpol PP Klaten tampak mendampingi Puan saat secara simbolik memotong untaian melati.
Kedatangan Puan disambut hangat oleh Bupati Klaten, Sri Mulyani dan jajaran Forkopimda.
Puan datang bersama Wakil Ketua Komisi 10 DPR, Agustina Wilujeng Pramesti.
Puan merasa bersyukur atas penyematan nama sang kakek.
Puan berharap gedung pertemuan baru yang menyandang nama Presiden pertama Indonesia itu dapat menjadi semangat baru bagi warga Klaten dan sekitarnya untuk semakin berdikari.

Puan menjelaskan, Bung Karno memiliki visi jelas tentang bagaimana infrastruktur dan bangunan ikonik di Indonesia harus berkembang untuk mencerminkan jati diri bangsa.

Puan berpesan, Gedung Graha Bung Karno tidak dilihat sebatas gedung yang menyandang nama Bung Karno, tapi juga mencerminkan semangat juang dan gagasan besar untuk kemakmuran rakyat Indonesia.